Kita ke informasi lainnya, proses evakuasi helikopter Mi-17 milik TNI AD yang jatuh di daerah Pegunungan Mandala, Papua hingga Selasa siang masih dilakukan.
Sulitnya lokasi yang berada di ketinggian mencapai 3.800 meter membuat proses evakuasi sempat terhambat.
Selain itu, cuaca dan medan yang ekstrim membuat petugas kesulitan untuk membawa tim evakuasi yang terdiri atas anggota TNI AD dan warga yang menjadi sukarelawan.
Hingga Selasa siang, tim penyelamat baru memetakan titik pendaratan untuk peninjauan ulang.
Hal ini dilakukan demi keselamatan tim.
Sebelumnya, helikopter Mi-17 dengan nomor registrasi HA5138 dinyatakan hilang sejak 28 Juni 2019.
Pesawat ini dinyatakan hilang kontak ketika terbang dari Oksibil menuju Jayapura sesaat setelah menurunkan logistik di pos TNI yang berada di Kabupaten Pegunungan Bintang.
Heli tersebut mengangkut 7 kru penerbang dan 5 prajurit Satgas Yonif 725 WRG. Kita merencanakan untuk bisa menentukan titik-titik pendaratan, ya, karena memang cuacanya ekstrim, kemudian medannya ekstrim. Oleh
Kemudian di mana kita mengedrop pasukan.
Karena kami informasikan bahwa ketinggian tempat jatuhnya heli ini di sekitar 12.500 feet.
Jadi kalau kita langsung drop di sana, heli kita tidak mampu.
Bawa juga nanti masyarakat, beberapa masyarakat yang tahu rute di sana.
Karena cuaca di sana sangat dingin dan tidak ada perkampungan di sana.
Kemudian juga kita akan melibatkan juga nanti beberapa tokoh-tokoh masyarakat dan.